Setelah dirusak dan dibakar, sejumlah halte Transjakarta mulai dibenahi. Salah satunya di halte Bundaran Hotel Indonesia.
Perbaikan ini dilakukan oleh PT Transjakarta di halte Bundaran Hotel Indonesia dengan membersihkan sejumlah puing.
Menggunakan truk dinas kehutanan, puing-puing sisa kerusuhan pun diangkut dan dibersihkan.
Selain halte Bundaran Hotel Indonesia, diperkirakan ada 20 halte lain yang mengalami kerusakan dalam aksi unjuk rasa menentang pengesahan Undang-Undang Cipta Kerja Kamis lalu.
Fasilitas umum di ibu kota buntut aksi penolakan RUU Cipta Kerja mencapai puluhan miliar rupiah. Dan bagaimana kondisinya saat ini? Sudah ada koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana. Selamat siang Maria, ini seperti apa kemudian dampak kerusakan halte terhadap operasional bus Transjakarta? Selamat siang Rizky, saya tidak bisa mendengarkan pertanyaan Anda dengan baik, tetapi yang bisa kami bagi dari lokasi halte Transjakarta Bundaran Hotel Indonesia adalah bagaimana saat ini halte tengah mulai dibersihkan.
Tadi pagi kami melihat ada beberapa truk yang kemudian mengangkut puing-puing dan saat ini Anda bisa melihat di belakang saya halte sedang dibersihkan dengan seksama oleh petugas gabungan di sini. Dan tadi memang Gubernur DKI Jakarta maupun Wakil Gubernur DKI Jakarta juga sudah hadir di
tadi pagi kami melihat ada beberapa truk yang kemudian mengangkut puing puing dan saat ini yang anda bisa melihat di belakang saya halte sedang dibersihkan dengan seksama oleh petugas galau

tadi pagi kami melihat ada beberapa truk yang kemudian mengangkut puing puing dan saat ini yang anda bisa melihat di belakang saya halte sedang dibersihkan dengan seksama oleh petugas galau
Terus dihitung karena juga akan memperhitungkan kerugian yang lain, termasuk tidak bisa beroperasinya juga Transjakarta sejak pada hari kejadian sampai dengan hari ini di koridor-koridor tertentu. Tetapi memang kami juga melihat tadi di sekitar Tosari halte juga sudah mulai diperbaiki, artinya pemerintah DKI Jakarta bersama dengan PT Transjakarta akan segera melakukan
tadi pagi kami melihat ada beberapa truk yang kemudian mengangkut puing puing dan saat ini yang anda bisa melihat di belakang saya halte sedang dibersihkan dengan seksama oleh petugas galau
tadi pagi kami melihat ada beberapa truk yang kemudian mengangkut puing puing dan saat ini yang anda bisa melihat di belakang saya halte sedang dibersihkan dengan seksama oleh petugas galau
tadi pagi kami melihat ada beberapa truk yang kemudian mengangkut puing puing dan saat ini yang anda bisa melihat di belakang saya halte sedang dibersihkan dengan seksama oleh petugas galau